Oke, kita standby gambar aja, Mas. Di sini aja, Mas.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ini disebut sudah tiba di Indonesia.
Dan bertolak ke DPP Nasdem, dan saat ini gambar yang Anda lihat.
Ini adalah lobi dari DPP Nasdem yang ada di Gondangdia.
Iya, dan kami masih akan terus mencari tahu begitu ya kondisi terkini di sana.
Dan sudah ada rekan kami juga Bella Mulahela di DPP Nasdem Jakarta.
Yang nanti akan memberikan kondisi terkini di sana.
Kalau tadi kita lihat sebelumnya dari Diana kan sudah melaporkan.
Bahwa terjadwal pesawat Singapore Airlines tiba di Jakarta 18.02 waktu Indonesia Barat.
Namun tadi rekan kami Diana Valencia yang menunggu di terminal.
3.
Bandara Soekarno-Hatta ternyata tidak menemui.
Dan juga dikatakan bahwa ada beberapa rekan media lainnya.
Yang menunggu di sana tidak menemui karena tadi yang dikatakan Diana.
Ada banyak pintu masuk, pintu keluar maksud kami ya, dari kedatangan ke luar negeri.
Dan juga kita akan melihat bagaimana kondisi terkini.
Kita sudah tergabung dengan Bella Mulahela di DPP Nasdem.
Bella, selamat malam. Anda bisa mendengar suara saya saat ini?
Bisa Anda gambarkan bagaimana kondisi terkini di sana?
Tadi kabar yang kami dapatkan dari Diana bahwa Syahrul Yassin Limpo akan menuju ke sana.
Atau berangkat ke sana? Apakah sudah ada kabar mengenai hal itu?
Ya, selamat malam Reza.
Betul sekali, saat ini saya berada di kantor DPP Nasdem.
Yang tepatnya berada di Gondangdia, Jakarta Pusat.
Di mana saat ini memang kita dari awak media sedang menunggu kedatangan dari Menteri Pertanian.
Syahrul Yassin Limpo yang memang diinfokan kepada kami.
Ini infonya akan tiba di DPP Nasdem Tower tempat saya melaporkan saat ini.
Memang sampai saat ini kita belum mengetahui jam berapa ataupun pukul berapa.
Dari Syahrul Yassin Limpo ini akan tiba di DPP Nasdem.
Namun Anda bisa melihat bahwa kami sejak tadi pukul 7 malam.
Ini memang sudah memantau di area ataupun di depan lobi DPP Nasdem Tower.
Untuk menunggu kedatangan dari Menteri Pertanian yang tadi.
Sekitar pukul 18.40.
41 dinyatakan telah keluar dari area Bandara Soekarno-Hatta.
Di mana memang diinformasikan bahwa Syahrul Yassin Limpo hari ini.
Sekitar pukul 18.05 ini tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Dengan sebelumnya berada di Singapura untuk menjalani pengobatan.
Di mana memang sebelumnya pihak dari Nasdem, yaitu Bendahara Umum Partai Nasdem.
Bahwa Syahrul Yassin Limpo ini sempat sakit begitu.
Yaitu kambuh penyakit prostat dan langsung menjalani perawatan.
Ataupun pengobatan sebelum nantinya tiba di Jakarta.
Di mana memang pihak dari Ahmad Sahroni.
Bendahara Umum dari DPP Partai Nasdem ini juga mengatakan bahwa.
Kaget baru mendapatkan informasi bahwa dadakan pulang dari Syahrul Yasin Limpo.
Yang memang infonya dari teman-teman partainya menginfokan bahwa.
Akan pulang ini besok.
Namun ternyata diinformasikan dadakan bahwa hari ini tiba tadi sekitar pukul 18.
Lewat 5 waktu Indonesia Barat.
Di mana memang juga tadi kita juga menanyakan kepada Saroni.
Terkait dengan pernyataan dari Wakil Menteri Pertanian.
Yang kemarin juga menyebutkan bahwa susah menghubungi ataupun hilang.
Tidak bisa menghubungi pihak dari Syahrul Yassin Limpo ini.
Memang pihak dari Partai Nasdem menginformasikan bahwa.
Pernyataan tersebut adalah salah karena memang diinfokan.
Syahrul Yassin.
Syahrul Yassin Limpo ini sakit dan menjalani perobatan sebelum diminta.
Oleh ketua umumnya yaitu Surya Paloh ini pulang ke Indonesia.
Tepatnya di DPP Partai Nasdem ini sampai saat ini kita masih menunggu.
Syahrul Yassin Limpo tiba di gedung Nasdem Tower.
Karena memang sampai saat ini pihak dari Ketua Umum Partai Nasdem.
Yaitu Surya Paloh masih berada di area gedung tepat di belakang saya ini.
Reza dan juga Putri.
Dan memang nantinya pihak dari KPK ini sampai sekarang belum menyatakan.
Bahwa Syahrul Yassin Limpo ataupun Menteri Pertanian.
Ini sebagai tersangka kasus korupsi yang berada di lingkungan.
Namun tadi sore juga sudah ada penggeledahan di rumah dari Yasin Limpo.
Yang berada di Makassar dan sebelumnya juga rumah dinas.
Dan juga rumah tempat tinggal Yassin Limpo dan juga kantor.
Dari Kementerian Pertanian juga sempat digeledah.
Untuk mendapatkan informasi dan juga saksi ataupun barang bukti.
Terkait dengan kasus dugaan korupsi yang diinfokan ini.
Sebagai salah satu yang menjerat Syahrul Yassin Limpo.
Namun sampai saat ini kami masih menunggu kedatangan ataupun kehadiran.
Dari Menteri Pertanian di kantor DPP Nasdem.
Nanti kami akan mengupdate apakah benar ini infonya pihak dari Syahrul Yassin Limpo.
Akan tiba di gedung DPP Nasdem karena memang informasi ini kita mendapatkan.
Dari Wakil Ketua Umum dari Partai Nasdem juga menginfokan bahwa nantinya.
Memang akan diinstruksikan untuk datang ke DPP Nasdem.
Dan tadi memang juga kita melihat bahwa sudah cukup banyak keamanan.
Ataupun pihak dari petugas keamanan di DPP Partai Nasdem yang sudah
Hadir dan juga membantu kami awak media untuk diarahkan supaya kondusif.
Dan juga menunggu kehadiran ataupun kedatangan dari Syahrul Yasin Limpo.
Di gedung Nasdem.
Namun kami juga belum menginformasikan, belum mendapatkan keterangan resmi dari Ketua Umum Partai Nasdem.
Yaitu Surya Paloh yang masih sampai saat ini berada di gedung DPP Nasdem.
Dan nanti kami akan menunggu apakah betul setibanya SYL di Jakarta.
Ini langsung datang dan menemui Surya Paloh untuk mendapatkan arahan. Baik.
Dari Surya Paloh sendiri.
Kembali ke Anda.
Baik Bella, Menteri Pertanian yang juga merupakan kader Partai Nasdem.
Syahrul Yasin Limpo ini belum terlihat hadir di gedung DPP Nasdem.
Namun Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh saat ini berada di sana.
Yang dikabarkan menunggu kedatangan Syahrul Yasin Limpo.
Kami akan menunggu bagaimana perkembangannya dari Anda.
Terima kasih Bella Mulahela telah melaporkan langsung dari gedung DPP Partai Nasdem.
Di Gondang Dia.